Banjir turut merendam Stasiun Tawang, Kota Semarang, Jawa Tengah.
PT KAI Daop 4 mengerahkan 7 unit pompa untuk menyedot genangan banjir di stasiun.
Ketinggian banjir yang meredam Stasiun Tawang Kota Semarang berkisar antara 30 hingga 70 cm.
Banjir terjadi mulai dari akses jalan keluar masuk kawasan stasiun hingga jalur rel kereta.
Aktivitas perjalanan mereka di stasiun kereta di Stasiun Tawang masih lumpuh total.
PT KAI Daop 4 Semarang mengalihkan pelayan naik dan turun penumpang KAI dari Stasiun Semarang Tawang ke Stasiun Semarang Poncol.
Banjir yang terjadi di Semarang berdampak terganggunya perjalanan kereta api.
Perjalanan dari dan menuju Jakarta mengalami keterlambatan hingga 5 jam.
Hal itu terjadi karena adanya pembatasan kecepatan kereta api dan perubahan pola operasi guna menjaga keselamatan serta kenyamanan penumpang.
PT KAI memberi kompensasi pengembalian tiket 100%, tidak termasuk biaya pemesanan.
Banjir di wilayah Daop 4 Semarang mengakibatkan beberapa kereta api.